Tapi sebagai wujud kedisiplinan untuk mereka, maka saya akan memberikan tugas untuk mereka.
Tugasnya untuk kalian memperdengarkan bacaan Quran kalian, yaitu juz 30 atau juz.
Amma kepada saya dan guru semua yang ada di sini.
Aja kalian itu ya.
Lihat dong sekarang nih ada salju. Salju. Ah, aku masih tak percaya. Emang itu salju? Coba aku tengok. Iya, salju. Emang ini salju? Salju. Ah, udah, lihat aja tuh.
Astagfirullahaladzim. Eh, Ustadz.
Aduh, aduh gatal.
Urusan kita belum selesai. Stop, stop, stop, stop.
Kalau misalnya di pesantren.
Kalau itu salju.
Kenapa saljunya nggak dingin?
Iya, betul juga itu.
Si Lilis itu bilang, jangan-jangan.
Ini bukan salju.
Emang iya ya?
Ini ada apaan sih kok putih-putih banyak banget?
Aku juga tak tahu ini Ustazah.
Si Amalia bilang kalau yang putih-putih ini katanya salju, Ustazah.
Kalian tuh emang gak tahu negara kita punya berapa iklim?
Negara kita itu beriklim tropis.
Jadi cuma punya dua musim.
Ada musim panas.
Sama musim hujan.
Jadi nggak mungkin banget kalau ada salju di negara kita.
Lah, Ustazah.
Terus kalau misalnya nggak ada musim salju?
Ini apa tuh?
Buat betulin kasurnya Indra.
Lagi dipakai sama Haikal.
Sama Sobri buat berantem.
Lagian kalau mau berlibur ke Amerika.
Bukan ke jong.
Ini ada apaan?
Ayu tadi makan sembarang.
Jadinya ayo bolak-balik kamar mandi.
Emang kamar mandi ada mallnya?
Ya udah, ya udah, ya udah. Ayo tenang, Positi punya obat diare nih buat Ayu ya.
Begitulah Ustadz Muhtar dan Ustadz Ridwan.
Saya pikir mereka ini semuanya harus dihukum yang lebih berat lagi.
Biar mereka ini.
Sudah, tenang semuanya. Ustadz Musa juga tenang.
Saya paham dunia anak-anak memang dunianya banyak bermain-main.
Jadi wajar kalau mereka banyak berulah.
Tapi sebagai wujud kedisiplinan untuk mereka, maka saya akan memberikan tugas untuk mereka.
Tugasnya untuk kalian memperdengarkan bacaan Quran kalian, yaitu juz 30 atau juz amma kepada saya dan guru semua yang ada di sini.
Azan subuh dan langsung berbuka puasa seketika kita mendengarkan azan maghrib.
Bahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu bersabda.
Jika di antara kalian ada yang mendengarkan azan subuh.
Sementara sendok terakhirnya itu masih ada di tangannya.
Maka janganlah ia menaruh sendok itu.
Tapi hingga ia menyelesaikan hajatnya.
Hadis riwayat Abu Daud ya.
Sampai di sini fahim tuh?
Baik, sekian tausiah dari Ustadz.
Kurang lebihnya Ustadz mohon maaf.
Setelah ini kalian boleh istirahat di kamar kalian masing-masing ya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Waktunya sahur.
Ismail, Asun, bangun, bangun, bangun, udah sahur, sahur.
Sahur.
Udah sahur, Ismail Asun.
Udah sahur, udah sahur. Ayo, ayo, turun.
Woi Sobri, sahur sahur Sobri.
Udah waktunya sahur, bangun, bangun, cepetan.
Sobri, Sobri, sahur, sahur.
Sobri, udah waktunya Sobri, ayo jangan tidur dong Sobri.
Ini anak kalau tidur itu kayak mumi, susah dibangunin.
Pencet hidungnya aja.
Haikal yang kenceng tenan, Kal.
Kalian ini ganggu orang tidur aja sih.
Berisik tau gak?
Aduh, gimana sih?
Nakal tenan ini yo.
Udahlah, Kak.
Mendingan kita orang sahur duluan aja.
Biar si Sobri dibangunin sama Ustadz Musa.
Masya Allah, Pak De.